Iya, yang suka datang ke rumah emak.
Itu calonnya emak ya?
Kalau emak jadi menikah.
Kenapa jadi ngomongin emaknya Mbak Tati?
Mau narik enggak sih?
Maaf ya Pak, nanti telepon lagi ya.
Ini lagi marah marah penumpangnya.
Saya nggak marah, Bang.
Penumpangnya nggak marah, Pak.
Tapi saya kesel.
Udah ya, Pak.
Udah, gak usah cerita.
Saya udah tahu.
Ayo jalan cepetan, saya udah telat nih.
Ojak ke rumah sakit dulu, Mak.
Lu kagak usah ke rumah sakit.
Kalau ojak kagak ke sono kesianan, Mak.
Emak aja yang ke
Sakit.
Gak usah, Mak.
Kalau mak ke sana sendirian capek ntar.
Lo mendingan ngojek aja sono. Jadi bisa bayar tagihan rumah sakit ntar.

Enak. Bukan.
Sopan. Kling tung kling tung kling tung kling tung.
Paduka.
Kenikmatan kelapa asli dalam setiap gigitannya.
Jangan dihabisin atuh, Pur.
Bapak gue minta dibeliin motor lagi.
Ya beliin aja tuh yang bekas tapi masih sehat.
Bapak gue tadi ngomong gitu juga.
Ternyata bapak kamu satu pemikiran sama saya.
Tos dulu.

Tadi abang ketemu Ojak.
Katanya dia tidak mau ikut.
Ojak tadi udah nemenin, Bang.
Sekarang biar ngojek aja.
Man, kalau Presiden Amerika Serikat itu siapa ya?
Presiden Amerika Serikat Barack Osama.
Loh, itu bukannya teroris.
Kalau teroris, Obama Bin Laden.
Dad, kalau Presiden Amerika Serikat itu siapa ya?
Gue doain, Jack.
Lebih baik telat ngomong aminnya daripada nggak ngomong amin sama sekali.
Jak, kalau istri lu masih sakit, mendingan lu gak usah ngojek dulu.
Kalau gua kagak ngojek, gua kagak ada duit buat bayar rumah sakit.
Lagian mah juga udah di sono.
Untung kamu tinggal sama mertua, Jak.
Tis, kalau sampai ke rumah sakit Mayang bayarin, gue malu.
Mendingan malu kali, Jack, daripada harus ngeluarin duit.
Jak, ampun, Jak. Sakit, Jak.
Oh iya, gimana keadaannya Potati?
Iya, tadi saya ketemu emak sama temennya. Kayaknya mau ke rumah sakit.
Iya, yang suka datang ke rumah emak.
Itu calonnya emak ya?
Kalau emak jadi menikah.
Bu Nur, tadi kan kita ngomongin Mbak Tati ya.
Bapak gue minta dibeliin motor.
Duit gue kurang, Jack.
Lo cari aja yang bisa nyicil.
Mana ada kredit motor yang bisa murah.
Eh Pur, lo beli koran, lo cari iklan yang motor bekas.
Bener juga lu, Jak.
Ya udah, Jack, gue beli koran dulu.
Tis, kok lu diem aja?
Katanya dirawat di rumah sakit.
Iya, katanya emak tuh yang nemenin bolak balik ke rumah sakit.
Katanya juga emak setiap hari ditemani sama ehem-ehemnya.
Kok indah diterusin?
Maaf, saya belum dapat gosip baru.
Ini berapa, Bang, korannya, Bang?
Mau yang murah?
Noh, yang bekas.
Kalau Mak jadi nikah, Mbak Tati bakal punya bapak.
Baru.
Bapak ketemu tua.
Biar tua, tua kelapa.
Makin tua, makin banyak santannya.
Nih Jack, gue udah beli koran.
Gue naik dulu ya.
nijak gue udah beli koran
gue naik dulu ya
gak ada uang kecilan mbak
Ada, tapi kurang.
Mau nerima nggak?
Ada tiga yang cocok nih, Jack.
Taunya nggak ketuaan.
Harganya nggak kemahalan.
Emang duit lu berapa, Pur?
Kalau buat nyari yang harga di bawah 3 jutaan.
Ya udah lo liatin aja sono.
Gue sama Tisna jalan dulu ya, Jack.
Kok saya, Pur?
Lu gak mau bantuin gue?
Udah tuh, ayo.